Kami masih akan membahas berkaitan dengan sidang pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Yang hari ini agendanya adalah pemeriksaan terdakwa Eliezer.
Yang menghadirkan saksi yaitu keluarga Brigadir Yosua.
Totalnya ada 12 orang saksi, ada keluarga Brigadir Yosua dan juga ada kuasa hukum.
Dan ada beberapa fakta yang muncul, ada informasi yang muncul berkaitan dengan saat sebelum.
Hingga setelah Brigadir Yosua tewas ditembak.
Pengacara Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak bahkan menyebut Putri Candrawati juga ikut menembak.
Kita berbincang dengan kuasa hukum Brigadir Yosua malam ini sudah bergabung Bang Yonatan Baskoro.
Selamat malam, Bang Yonatan.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda, Bang Yonatan.
Bang Yonatan, kami mendapatkan informasi sepanjang sidang berlangsung hari ini cukup emosional.
Banyak kemudian pihak yang menanyakan siapa kemudian yang memilih untuk menghadirkan seluruh keluarga Brigadir Yosua ini, Bang Yosua?
Ya Mbak, jadi memang ini adalah kesepakatan.
Kesepakatan kita bersama tim kuasa hukum dan keluarga.
Karena memang kita ingin sekali memberikan keterangan yang sesuai fakta.
Kemudian memang feel-nya tentu justru sangat berbeda jika memberikan keterangan via Zoom, online atau langsung.
Jadi mencari keadilan ini kita perjuangan juga untuk sampai di Jakarta.
Keluarga. Perjuangannya bagaimana, Bang Yonatan?
Ya, perjuangannya tentu kan kita punya aktivitas masing-masing, punya kesibukan masing-masing.
Jarak cukup jauh ya dari Sungai Bahar.
Karena Sungai Bahar itu dari kota Jambi 2 sampai 3 jam lagi ke dalam.
Tentu kan ini butuh pengorbanan yang banyak begitu, Mbak.
Bang Yonatan, ada beberapa hal yang kemudian muncul di persidangan yang justru disampaikan oleh kuasa hukum Brigadir Yosua adalah Bang Kamarudin Simanjuntak.
Pc di sini juga diduga ikut menembak. Bisa dijelaskan soal ini, Bang Yonatan?
Baik Mbak, jadi saya akan menyampaikan apa yang disampaikan oleh Bang Kamarudin selaku kapasitas tadi ya di persidangan. Bahwasannya.
Memang itu disampaikan, tetapi perlu kita garis bawahi bersama, itu didapatkan dari informasi-informasi.
Apa pun yang disampaikan oleh saksi-saksi tadi termasuk Pak Kamarudin tentu harus digali lebih dalam lagi, Mbak.
Ya, harus ada pembuktiannya ya.
Betul, karena nanti kan akan disesuaikan dengan keterangan keterangan saksi yang lain dan tentunya pasti di pembuktian dengan alat alat bukti yang ada.
Tetapi di situ sifatnya Pak menyampaikan bahwasannya banyak informasi yang beliau terima seperti itu.
Dan kemudian juga sudah dibantah oleh kuasa hukum.
Eliezer tadi ya.
Ya, tadi saya kebetulan taunya sore ini karena ketika di dalam persidangan sempat ditanya oleh majelis hakim sesaat setelah Pak Kamarudin menyampaikan keterangannya sebagai saksi.
Majelis hakim tanya kepada Richard, apakah terdakwa setuju atau ada yang disanggah begitu.
Nah, pada saat itu Richard bilang tidak ada begitu.
Tetapi kalau memang ternyata dibantah oleh kuasa hukumnya, saya baru tahu tadi sore sih.
Itu sih, Mbak. Entah.
Akan yang mana saya juga tidak jelas.
Ada kemudian juga disampaikan bahwa terdakwa Putri Candrawati ini sempat menggoda Brigadir Yosua di kediaman di Magelang.
Informasi ini didapatkan dari siapa?
Karena kan saksi-saksi yang berada di situ kan semua kemudian terlibat dalam kasus.
Kasus pembunuhan berencana ini?
Ya, kalau berdasarkan keterangan Pak Kamarudin di persidangan tentu masih sama.
Informasinya itu didapat dari informasi-informasi yang kemudian dikumpulkan dan mungkin saja menaruh dugaan-dugaan kecurigaan-kecurigaan tersebut.
Karena memang kan dia kita tahu semua direkayasa, bahkan pelecehan seksual itu sudah terbantahkan.
Waktu itu sudah sp3 karena tidak ada peristiwa pidananya begitu.
Pak Kamarudin mungkin berpikiran jadinya bisa terbalik.
Karena memang kan ini yang digadang-gadang kan terus motif pelecehan seksualnya yang sampai sekarang juga belum intinya apa.
Iya, nah saya tertarik karena Anda sudah menyinggung soal dugaan pelecehan seksual itu.
Bagaimanapun sekarang itu dimunculkan kembali oleh pihak Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Bagaimana keluarga dan juga tim kuasa hukum.
Keluarga Brigadir Yosua terutama menyaksikan atau menyikapi soal dugaan-dugaan ini yang kembali dimunculkan?
Ya, yang pertama tentu dari kami keluarga dan tim kuasa hukum sangat menyayangkan sekali kepada pihak-pihak yang masih terus mengeluarkan statement seperti itu.
Seolah olah itu benar begitu, padahal belum ada buktinya sampai sekarang.
Dan itu menurut kami juga hanya sepihak. Tentu di pihak keluarga sendiri itu sangat menyayat hati.
Karena setelah nyawa almarhum terenggut begitu saja dengan sia-sia, tetapi masih terus saja diputar balikan seperti itu.
Nah, ini juga tarikannya kami melihat ya ini motif dibangun seperti itu, narasi segala macam pembelaan tentu untuk kepentingan meringankan hukum mungkin saja.
Terhadap terdakwa begitu, terutama FS.
Tetapi yang ingin saya sampaikan di sini.
Ini dakwaan jaksa sudah sangat jelas.
Yakni yang pertama bahwasannya memang ini pembunuhan yang telah direncanakan jika kita melihat dari dakwaan jaksa.
Kemudian yang kedua, memang tidak terbantahkan juga FS adalah otak dari pembunuhan ini.
Bang Yonatan, apakah kemudian sekarang setelah kesaksian seluruh keluarga datang, kemudian ikut sampai ke Jakarta,
Apakah memang betul ada tujuan yaitu untuk meringankan?
Keluarga datang itu sebetulnya karena memang keluarga ini adalah keluarga yang taat hukum.
Dan keluarga ini juga sangat menghormati proses peradilan sehingga tujuan kami yang utama di sini adalah untuk mencari keadilan.
Dan tidak ingin membela siapa pun terdakwa di sini.
Tetapi kami menyampaikan semua keterangan.
Sesuai fakta dan apa adanya, tentunya dengan tujuan mencari keadilan yang seadil-adilnya.
Begitu sih, Mbak.
Sudah sepekan peradilan ini berlangsung.
Bagaimana keluarga sejauh ini menyikapi dan apakah optimis bahwa memang yang diperjuangkan akan segera didapatkan?
Sejauh ini kami melihat terutama tadi pengadilan cukup baik, objektif ya.
Karena kami juga bisa menyaksikan secara langsung.
Dan untuk bagaimana nanti ujungnya, selain kami telah berusaha dan berupaya, baik itu melalui doa dan langkah-langkah yang lain.
Seperti kita menghadirkan saksi, kemudian semuanya juga sudah kita pada saat kita laporan ya. Nah.
Nah, harapannya sekarang ada di pihak kejaksaan dan di pihak majelis hakim.
Bagaimana jaksa membuktikan nanti.
Kemudian bagaimana hakim melihat fakta fakta.
Di persidangan, melihat keterangan saksi.
Mengumpulkan bukti-bukti, kemudian disinkronkan.
Harapan kami tentu seharusnya dengan fakta yang sudah ada, hakim bisa memutus yang seadil-adilnya.
Kita masih percaya.
Kalau dari yang Anda lihat dari sisi hukumnya dan dari sisi dakwaannya, kita sudah mendengar sepanjang pekan lalu.
Apakah menurut Anda itu semua sudah disusun dengan cermat oleh jaksa penuntut umum?
Karena kan tentu saja.
Banyak pihak khawatir jika dakwaan itu tidak cermat.
Kemudian nanti tidak terbukti dugaan pembunuhan berencana itu kan?
Apakah Anda lihat ini sudah sesuai?
Ya, tapi kami melihatnya dakwaan dari pihak kejaksaan ini sudah cermat, jelas, dan lengkap.
Hal itu bisa kita lihat bersama. Yang pertama, syarat formil dan materialnya sudah terpenuhi.
Syarat formal adalah identitas.
Pelakunya, siapa aja terdakwanya.
Kemudian syarat materialnya itu bagaimana dasar dan gugatannya.
Urutannya jelas, tanggal, waktu, bagaimana perlakuan segala macam itu sudah dituangkan di kronologis.
Dan menurut saya itu sudah cukup dan tidak terbantahkan pembunuhan berencananya, Mbak.
Kita sama sama memantau nanti, semoga sesuai dengan yang diharapkan tentunya.
Untuk mencari keadilan yang seadil-adilnya bagi keluarga.
Bang Yonatan Baskoro, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di Prime News.
Selamat malam, Mbak Putri.
Ya, masih terus berlangsung dan memang beberapa kali diungkapkan memang tujuannya dari keluarga Yosua itu adalah mencari keadilan yang seadil-adilnya.
Dan memang kemudian yang saat ini muncul kembali adalah dugaan pelecehan seksual.
Beberapa kali diungkapkan oleh kuasa hukum Putri Candrawati dan juga Ferdy Sambo.
Salah satu tadi alasan mengapa sidang jalannya persidangan tidak dibuka audionya adalah memang untuk menjaga konsistensi keterangan dari para saksi yang untuk di cross check dengan keterangan dari terdakwa.
Betul, persidangan yang seperti ini sebenarnya cukup sulit ya bagi jaksa kemudian hakim.
Karena bagaimanapun sudah ada terlalu banyak informasi yang bertebaran di luar.
Tapi sekali lagi apa pun informasi yang di luaran yang menjadi pertimbangan oleh hakim.
Tentunya apa yang disampaikan di ruang sidang.